Kabur ke mana lagi tuh orang?
Menurut lo nih,
Ini anak bakal sembuh nggak ya?
Malah berdoa lo harusnya.
Lo harus yakin.
Ya mudah-mudahan sih.
Gue juga takut.
Tapi lu lihat dong.
Udah ada perubahan kan dari mukanya.
Udah luntur, udah kakak biru lagi kayak blau eh.
Saya baru ingat.
Saya baru ingat.
Iya, saya baru ingat.
Dengan izin Allah Subhanahu wa taala.
Pasti teman kami sembuh.
Syukurlah kalau kayak gitu.
Kalau kalian yakin teman kalian pasti sembuh.
Saya sarankan sebaiknya kalian menghindari para begal-begal itu.
Ini sekarang kita mau ke sono, Pak.
Lu anak baru juga.
Jadi sebenarnya begini.
Saya sendiri yang akan berangkat ke sana.
Saya akan menghajar semua penjahat-penjahat.
Biar mereka kapok dan tidak melakukan segala kejahatan.
Sunny Boy itu tidak pernah takut.
Karena saya adalah penumpas segala kejahatan.
Penegak kebenaran di jalan semua keadilan.
pak ada yang setelah
Pak, itu Pak.
Pak Koi mau dibunuh sama begal-begal itu.
Astagfirullahaladzim.
Jangan coba-coba berbohong.
Pasti lu yang ngasih tahu di mana jamur itu berada.
Memang aku yang ngasih tahu.
Aku memang salah.
Untuk apa aku bertahan hidup?
Semua keluargaku habis kalian bunuh.
Sekarang bunuhlah aku.
Mati kau. Nih yang lu pada cari. Sekarang lu lepasin gak tuh orang, ha? Iya ini, kurang ajar ya. Bukan itu orang tuh.
Saini ada di mana?
Ya Allah, akhirnya kamu sembuh juga.
Iya, soalnya kemarin.
Kamu kena racun para perampok itu.
Kamu sudah sembuh, nak, sudah sembuh.
Sebentar, Pak, sebentar.
Bapak tahu di mana teman-teman saya?
Tahu, tahu, tahu.
Mereka sedang menuju rumah Pak Koi.
Untuk menyelamatkan Pak Koi dari serangan para penjahat.
Yang akan mencelakai Pak Koi.
Mereka pasti dalam bahaya.
Pakai tos-tosan segala.
Kayak kuli lu berdua lu ya, tenaga lu ya.
Sure.
Aduh, anak baru songong banget sih lo.
Kenapa sih lo? Ngomong yang kencang, nggak kedengeran gue nih. Aduh. Apa lo?
Aduh.
Ah!
Akhirnya aku jadi orang kaya.
Akhirnya aku berhasil.
Menguasai gubuk ini.
Ambil jamur, ambil jamur. Iya, Pak. Kalian harus
Kuat. Buka, buka.
Uang cukup sampai mati.
Aku jadi orang kaya. Ke mana?
Ternyata kau benar-benar bajingan. Kau dasar manusia pengkhianat.
Aku tidak peduli.
Aku sudah bosan jadi kacung.
Nggak jadi orang kaya.
Nak Ridwan, Nak Sani.
Saya atas nama warga desa di sini mengucapkan terima kasih.
Sekarang desa kami telah aman daripada begal-begal yang jahat itu.
Terima kasih, Nak Ridwan, Nak Sani.
Jangan terima kasih sama saya, Pak. Tapi
Sama Allah Subhanahu wa taala, Pak. Ya.
Dan mengenai barang hasil rampokan itu akan kami kembalikan.
Kami mengucapkan terima kasih, Pak.
Karena kami mungkin selama ini merepotkan Bapak.
Jadi kami mohon maaf kalau ada yang salah.
Insya Allah setelah semua ini berakhir,
kisah bapak akan kembali kembali
Perempuan juga boleh ya, Bang?
Ada apa, Sani?
Aduh, apa sih, Wan?
Ini gue lagi kasih tahu nih.
Ini anak nih kelewatan nih.
Emang lu ya rada-rada budek lu ya.
Aduh, dia emang kagak pernah sekolah.
Enak aja lu bilang gue budak.
Gue denger bener nih.
Ah, buktinya lu kalau gua kasih tahu ngebantah mulu lu.
Ada juga junior itu di belakang gue.
Itu ngapain sih ya?
Lu itu sopan dikit kenapa sih?
Ini tuh rumah orang, Sani.
Iya, gua tahu.
Hanya ini kan masalah harkat dan martabat.
Tuan, dia mesti tahu etika tuh bagaimana.
Aduh, maaf ya Pak ya.
Ini masalahnya bukan sama Deras.
Dede Resti baik kok.
Ini sebenarnya masalah saya dengan dia ini loh.
Ya biasa kalau lelaki kan pasti ada selisihnya.
Ya junior dan senior tahu kan, Pak?
Oh, jadi lu sekarang lu bela dia?
Anak baru nih, junior.
Wan, gue nih temen lama lu.
Sebenarnya ada apa sih?
Nggak ada apa-apa, Pak.
Memang teman saya yang satu itu emang agak sensitif sifatnya, Pak.
Jadi kami mohon maaf kalau kami mengganggu ketentraman Bapak sekeluarga.
Kalau begitu kami langsung pamit aja, Pak.
Pasti kami pamit dulu ya.
Pada ya, gua tungguin di sana lu kagak balik-balik malah ngobrol aja. Lu emang pada bener-bener lu. Lu emang kelewatan lu Wan ya. Lu sendiri kan yang minta pergi. Pak, saya balik dulu ya, Pak ya. Iya.

Pamit ya, Neng ya. Iya. Jangan.
lo emang kelewatan wan ya

Salam.
Lubang.
Nah.
eh sani buat
eh sani buat
eh sani buat
lu banget sih lu
anak baru juga lu
Udah sana.
Namanya anak baru dimaklumin.
Gara-gara dia nih ya.
Harusnya Rasti sama gue.
Gara-gara dia.
Lu ngapain deh kaki gua?
Lu naruh kaki di situ.
Uh.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.